Terima kasih Anda masih bersama kami.
Laga Piala Dunia tentu memunculkan semangat olahraga dalam setiap pendukung.
Bahkan sekelompok penggemar sepak bola di Rusia.
Membuat laga yang lebih menantang, yaitu sepak bola di lapangan berlumpur.
Sementara timnas Rusia berjuang berlatih untuk Piala Dunia.
Sekelompok supporter sepak bola menggelar laga tiruan dengan twist.
Yaitu bermain di rawa.
Meski lumpur tak membantu kecepatan dan fleksibilitas gol.
Tantangan ini menjadi elemen yang seru bagi para penggemar.
Karena dapat melihat para rekannya tenggelam dan tertutup lumpur.
Dijuluki swamp football atau sepak bola rawa.
Olahraga unik ini berasal dari Finlandia.
Dan bertujuan melatih daya tahan atlet ski lintas alam.
Namun sepak bola rawa telah menarik banyak penggemar sepak bola.
Termasuk kelompok pria ini.
Mereka menggelar laga di kota Pogi pada Sabtu waktu setempat.
Dengan 9 tim yang berjuang untuk gelar juara.

Hingga pertandingan telah digelar di Brazil, Tiongkok, dan Belanda.
Sementara para penggemar sepak bola rawa Rusia yang tak dapat berpartisipasi.
Setidaknya dapat menonton laga Rusia kedua lawan Mesir.
Di Stadion St. Petersburg pada 19 Juni.